Berisi rekaman aktivitas kegiatan di sekitar rumah Ferdy Sambo saat peristiwa terjadi.
Dedi juga memastikan pihak penyidik telah mengamankan rekaman CCTV aktivitas perjalanan dari Magelang ke Jakarta.
Yang dilakukan oleh Brigadir J dan atasannya Irjen Pol Verdi Sambo.
CCTV yang rusak, sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Kapolres Jakarta Selatan, ini CCTV yang di TKP.
Tapi CCTV yang
Sepanjang jalur ini di sekitar TKP ini sudah diketemukan oleh penyidik.
Demikian juga kemarin saya sampaikan, CCTV dari sepanjang jalan, dari mulai Magelang sampai dengan TKP sini, itu juga sudah diketemukan oleh penyidik.
Sekarang masih proses pemeriksaan oleh Labfor untuk mengklarifikasi dan mencocokkan untuk.
Ya, kalibrasi untuk mencocokkan waktunya.
Karena waktu yang ada di CCTV dengan real time harus sama.